Berikutnya, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika terus tertekan.
Sentimen global hingga defisit transaksi berjalan masih menjadi faktor loyonya pergerakan mata uang Garuda.
Dolar Amerika Serikat semakin perkasa di awal pekan.
Tercatat pada perdagangan Selasa siang, dolar Amerika menembus level psikologis Rp15.020.
Rupiah bergerak searah dengan mata uang Asia yang mayoritas juga melemah terhadap dolar Amerika.
Jika dilihat dalam tren perdagangan 3 bulan terakhir, rupiah sudah terdepresiasi hingga 7,6%.
Sri Mulyani menjelaskan penguatan dolar saat ini masih datang dari sentimen eksternal.
Mulai dari kenaikan suku bunga acuan Amerika, kebijakan moneter The Fed, hingga pengaruh perang dagang Amerika dan Tiongkok.
Meningkatnya permintaan impor barang dan jasa terus membuat harga dolar Amerika semakin mahal.
Pemerintah tengah berupaya mengurangi defisit neraca transaksi berjalan yang terus terjadi dalam beberapa waktu terakhir.
Tercatat, defisit transaksi berjalan Indonesia pada kuartal 2 mencapai 8,0 miliar atau 3% dari produk domestik bruto.
Sementara itu, Bank Indonesia menjelaskan telah melakukan intervensi ganda.
Demi menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Di lain pihak, pemerintah juga telah mengeluarkan serangkaian upaya.
Seperti menaikkan tarif pajak impor hingga mengurangi impor untuk kebutuhan infrastruktur.
Di sisi lain, Kementerian Keuangan meyakini APBN masih terkendali di tengah pelemahan rupiah.
Karena peningkatan pengeluaran negara akibat nilai tukar rupiah juga diiringi dengan meningkatnya pendapatan negara.
Sri Mulyani, Menteri Keuangan, menekankan akan terus memantau pelemahan rupiah.
Yang semakin dalam.
Terlebih akan melihat perkembangan sektor riil yang akan berdampak langsung pada pertumbuhan ekonomi. Untuk bisa hadir dalam rapat kerja hari ini. Dalam rapat kerja hari ini, kami akan membaca.